Terong ungu biasanya diolah untuk sayur asem, sayur lodeh, atau ditumis.
Ternyata yang gemar terong ungu bukan hanya orang Indonesia.
Di Yunani, terong ungu disajikan dalam hidangan yang bernama moussaka.
Mausaka dibuat dari terong goreng yang dioseng dengan daging giling.
Ditaburi keju mozzarella dan krim lalu dipanggang.
Meski bercampur dengan daging dan keju yang gurih.
Tapi rasa terongnya tetap terasa karena memiliki tekstur yang juicy.
Dan menjadikan santapan ini unik untuk dimakan.
Moussaka sudah menjadi hidangan tetap dalam menu rumah makan bergaya Timur Tengah ini.
Sejak 6 tahun yang lalu.
Dalam satu minggu pasti ada aja, bisa 2 sampai 3 yang pesan untuk si Gerik Musaka ini gitu loh.
Karena memang Greek moussaka ini kan jatuhnya lebih kayak appetizer ya.
Kalau yang ini olahan terong khas Sunda.
Di sebuah warung nasi.
Di Jalan Turangga, Kota Bandung, terong menjadi bahan untuk sedikitnya dua masakan. Minatnya banyak sehari ya minimal 3 kiloan dan variannya ada.
Menurut ahli gizi Rumah Sakit Immanuel Bandung, Florencia Yunita,
Di dalam 100 gram terong terdapat 28 kalori dan nutrisi yang baik untuk tubuh.
Di antaranya vitamin A, B, C, juga kalium, kalsium, dan fosfor.
Untuk manfaatnya sendiri bagi tubuh, pertama tadi serat ya.
Untuk seratnya sendiri, dia itu bermanfaat bagi pencernaan.
Kemudian dia juga bermanfaat bagi gula darah.
Dia bisa mengontrol gula darah.
Karena serat tadi itu mampu memperlambat penyerapan gula.
Nah, karena penyerapan gula itu lebih lambat, dia bisa membuat gula darah dalam darah kita jadi lebih stabil.
Terus mampu menurunkan berat badan.
Karena energinya dia sangat rendah.
Kemudian seratnya juga cukup tinggi.
Efek rasa kenyangnya cukup lama.
Florencia menambahkan agar kandungan nutrisi yang terdapat pada terong ungu tidak hilang.
Sebaiknya terong tidak digoreng melainkan ditumis, dipanggang, direbus, atau dikukus.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.